Udah semua tuh diambil.
Udah kering kan?
Masa aku sama Aa Bre nggak boleh?
Sama Kang Kusoy nggak boleh.
Ngomongin Kang Inin juga nggak boleh.
Terus nanti aku nikahnya sama siapa, Mam?
Sama Pak Kemet.
Pak Kemet itu opanya aku.
Duh, sepi banget sih hari ini.
Baru laku 5 botol lagi.
Sampai habis semua sayurannya.
Kalau gitu beli sugarnya dong, Mang.
Udah ada uangnya kan?
Sugar mah mahal, sayang uangnya.
Hei si Mamang.
kalau buat badan sendiri nggak boleh pelit pelit
Atuh, Mang. Beli atuh sugernya.
Saya mah selalu minum air putih, Neng.
Air putih juga.
air putih neng

Saya duluan ya, Neng.
Assalamualaikum, Mang Oding.
Mau cukur, Kang?
Boleh, tapi bayarnya ntar.
Kalau sudah dapat transferan ya, Mang.
Boleh, yuk cari tempat.
Dia teh nangis di tempat umum, Komandan.
Itu kan mengganggu ketertiban umum.
Kenapa nangisnya di tempat umum?
Dia teh nggak mau menjelaskan, Komandan.
Kalau begitu kalian bawa ke kantor.
01, Komandan.
Jadi ke rumah Cuyoyo.
Jadi ini mau ke sana.
Nah, kebetulan saya mau kasih tahu kamu nih.
Kenapa tidak di rumah saja sih, Dang?
Sekarang aja, ini teh penting.
Kamu teh jangan deketin Bu Yola.
Mendingan kamu deketin Tuti.
Dia juga cantik, muda, seger lagi.
Yang suka ngejar-ngejar perempuan.
Asal kalau bicara.
Coba kamu pikirkan dulu.
Ya, nih, menurut saya kamu memang harusnya deketin Tuti.
Tuti itu tidak kalah cantik sama Bu Yola.
Jadi nanti suatu saat Aceh nikah sama Coyoyo, nah, kamu bisa manggil dia.
Bapak mertua. Ini.
Dengerin dulu, dengerin dulu, ini teh penting.
Harus tahu tujuannya.
Tujuannya adalah agar supaya Edward tidak bisa menikahi Febri.
Ya kan? Mantap kan?
Kamu koslet, gelo, kamu jangan pernah ngomong kayak begitu lagi.
Udah semua tuh diambil.
Udah, Moms. Udah kering kan?
Terus nanti aku nikahnya sama siapa, Mom?
Sama Pak Kemet.
Moms, Pak Kemet itu opanya aku.
Tapi cocok tuh, ada mirip-miripnya.
Aku masukkan.
Maaf mengganggunya.
Silakan duduk.
Ada perlu apa, Kang?
Perlu sama Tuti?
Tut, Mama masuk dulu ya.
Yups. Kenapa Om?
Minta tolong ketikin ini tuh.
Nah, gitu dong, Kang.
Ibu-ibu pasti senang kalau Lebaran itu diadain arisan.
Di Ciraos kok ada-ada aja sih, Mams.
Masa Lebaran pakai arisan segala?
Tut, justru itu menghemat pengeluaran ibu-ibu di kala Lebaran.
Oh gitu ya.
Banyak, Om, yang mau diketik.
Ya udah aku ketikin.
Om aku mau nungguin.
Nanti biar Hansip yang mengambil kalau sudah selesai.
Kalau begitu saya permisi dulu ya, Cek ya.
Tut, terima kasihnya sebelumnya.
Ini itu tugasnya sekretaris RW.
Lagian tadi Moms bukan mau ngerapiin baju.
Kok balik lagi?
Banget sih mentang-mentang jadi sekretaris RW.
Kalau pintu dikunci.
Berarti Jennifer nggak ada di rumah dong.
Sini Mama bantu bacain biar cepet, Tut. Nggak mau. Biar cepet. Ya udah, Moms. Jangan kasih tau siapa-siapa yuk. Sampai.
Mana kamu? Baru awal. Pengumuman untuk warga Ciraos. Yuk. Tolong! Jennifer diculik! Tolong! Jennifer.
Diculik! Jennifer diculik! Tolong! Tolong! Jennifer diculik! Jennifer diculik! Tolong! Tut, Kang Idoi teriak-teriak begitu, Tut.
Moms, katanya si Jennifer diculik. Astagfirullahaladzim. Aneh banget sih di Ciraos nih. Hilang anak malah jadi hobi. Heran mama.
Ke mana lagi tuh si Jennifer? Nggak tahu, Moms. Kamu jangan sampai hilang-hilang begitu ya.
Assalamualaikum, In. Waalaikumsalam, Bu Guru. Bu Dokter Claranya ada? Bu Dokter ada di dalam. Ya.
Sudah kalau gitu saya masuk dulu ya. Silakan masuk.
Assalamualaikum, Bu Dokter. Waalaikumsalam, Bu Yola. Silahkan duduk, Bu. Ya, terima kasih, Bu. Bu Yola apa kabar? Baik.
Saya mau bercerita masalah Febri, Bu. Sepertinya ada masalah dengan dia hari ini, Bu.
Ocat, Ocat. Kamu memang tidak bisa dinasihati. Saya pernah mergokin kamu. Saya sudah memperingatkan kamu.
Tapi ternyata nasihat saya kamu abaikan.
Malah beneran selingkuh sama Yati.
Cuma makan bareng, Pak Ustadz.
Kebetulan duduknya dekat-dekatan.
Istri kamu sudah menjelaskan semuanya.
Kamu teh bukan muhrim.
Kalau bisa duduknya berjauhan.
Jangan dekat-dekat.
Kamu sudah tidak suka sama istri kamu?
Saya masih suka, Pak Ustadz.
Kalau masih suka.
Kenapa cari masalah deketin perempuan lain?
Tapi Kang Ocat harus janji.
Gak akan selingkuh lagi.
Iya Yun, Akang janji.
Tidak akan melakukan lagi.
Kamu angkat kaki dari Ciraos.
Bukan banyakin ibadah.
Ini malah nambah-nambah dosa.
Jeniper hilang, Kang Dadang.
Jeniper hilang lagi.
Ada, Doi.
Di mana tukang Debbie?